Heh, lu kerjain noh kerjaan gua. Tapi kan itu bukan pekerjaan saya, Bu.
Emang itu kerjaan gua, tapi gua mau lu yang ngerjain. Buruan ki sapu. Eh, buruan!
Andin, Din, lu masuk sini juga. Heh, lu berapa lama di sini? Din.
Tembok kali gue pakai dicuekin.
Ini surat gugatan cerai aku ke kamu. Aku mau menyelesaikan semuanya di pengadilan.
Surat gugatan cerai. Mas Nino udah mau ngelakuin semua ke aku, Mas. Udah kasih surat beginian?
Bininya lagi hamil masuk bui, malah dikirimin begini.
Gugatan cerai, nggak ada akhlak itu laki. Oh, atau emang laki lu malu kali.
Gak mungkin Mas Nino ngelakuin ini semua ke aku, gak mungkin.
Enggak mungkin. Dia cuma salah paham aja, Mas Nino. Mas Nino pikir aku tuh.
Selingkuh, padahal aku gak selingkuh dan anak ini juga anak dia. Iya.
Jangan ngejelasin ke gue mana ngerti sih. Lu jelasin tuh ke laki lo.
Ini banget sih nasib lo.
Papa.
Baru kali ini ya Allah, aku mimpiin buruk soal papa.
Ada apa teriak?
Bu, Bu, saya boleh minjem handphone ibu nggak? Saya menelpon papa saya di rumah. Tadi saya
Habis mimpi buruk, saya takut kalau misalnya papa saya kenapa-napa, Bu.
Jangan lama-lama. Makasih banyak ya, Bu ya.
Andin, setelah apa yang kamu lakuin, kamu masih nanya papa kamu baik-baik saja atau enggak?
Kamu tahu nggak?
Papa kamu itu kena stroke.
Dia stres mikirin kamu.
Astagfirullahaladzim, Papa.
Sekarang papa kamu ke mana-mana itu pakai kursi roda.
Tangan dan kakinya pun susah untuk digerakin.
Jadi tolong ya, tolong Mama mohon, kamu jangan hubungin lagi ke sini.
Kalau kamu gak mau melihat kondisi papa semakin menurun.
Aku gak mau kalau misalkan papa sakit.
Aku udah bikin papa.
Papa sama mama harus pulang hari ini.
Karena Papa harus urus pabrik furnitur kita di sana.
Kamu harus lupain Andin.
Lupain semuanya, sayang, oke?
Al.
Ini Mama juga siapin asisten rumah tangga buat kamu.
Jadi nanti dia ngurusin semuanya, ya.
Eh, ada tamu.
Selamat pagi, Tante.
Kamu pagi-pagi udah ke sini?
Ini aku datang ke sini mau kasih sarapan buat Nino karena ini masakan kesukaannya dia.
Selain jadi model terkenal.
Kamu ternyata gak sungkan-sungkan masuk dapur, masak sendiri lagi.
Nino, kamu dimasakin loh masakan kesukaan kamu.
Aku gak butuh apa apa dari kamu.
Nino, kamu tuh gak boleh kasar gitu ya.
Nino, kamu gak boleh gitu dong. Mama tuh gak pernah loh ngajarin kamu kayak gitu.
Udah, sekarang kamu sarapan.
Soalnya mama sama papa harus jalan sekarang.
Nanti terlambat ya kan, Pak?
Ya udah, Papa berangkat sekarang ya.
Baik-baik kamu ya.
Kamu hati-hati di rumah ya, sayang ya.
Kalau ada apa-apa telepon.
Ya udah Sa, kamu sering-sering datang ke sini ya.
Yaudah ya pakai itu.
Aku siapin sarapan ya.
aku siapin sarapan ya
Aku.
Kamu tuh kenapa sih kayak gini?
Kamu pikir dengan keadaan kamu kayak begini akan ngerubah semuanya?
Aku tuh tahu banget kamu tuh cinta banget sama Mbak Andin.
Aku tahu kamu sedih karena bercerai sama dia.
Gak bisa terus-terusan kayak gini.
Kamu gak mikirin perasaan papa mama kamu?
Mereka pasti akan sedih kalau ngeliat kamu kayak gini terus.
Emang kamu gak pengen apa?
Mama papa kamu pasti berharap kamu nikah lagi sama perempuan yang baik-baik.
Mereka mengharapkan kalau kamu memberikan cucu untuk mereka.
Mau.

emang kamu nggak pengen apa
Heh.
hei anak baru
Tapi kan itu bukan pekerjaan saya, Bu.
Emang itu kerjaan gua, tapi gua mau lu yang ngerjain.
Gak salah, lo suruh dia yang ngerjain.
Eh, urusan lu apa?
Mau dia bunting kek, mau kagak kek.
Di sini juga nggak ada urusannya mau pentolan atau bukan.
Kita sama-sama kerja. হ্যাঁ।
Mau lu apa? Lu berani sama gua, ha?
Ya berani lah.
Mirna.
Mirna.
Lepasin.
Udah.
Udah, ada apa ini? Udah.
Siapa yang mulai duluan?
Ibu yang ini mulai duluan.
Udah, Bu, udah, Bu, udah, Bu, udah.
Udah dong, eh.
Awas, jangan sampai diulang lagi ya.
Udah kerja lagi cepetan.
Kerja lagi semua.
Apa-apaan sih kamu?
Lagian lo ngapain sih pakai ngadu-ngadu segala?
Dia kan pentolan di sini.
urusin aja harusnya kayak gitu
Harusnya kayak gitu.